Ataupun kita lihat dilansir dari Detik Finance, sebelumnya Presiden menginginkan agar ekonomi tumbuh bertahap.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan Presiden mengharapkan peningkatan momentum pertumbuhan untuk mengakselerasi pengurangan kemiskinan.
Pengurangan kesenjangan dan penciptaan lapangan kerja.
Dari sebelumnya sekitar 5,2 hingga 5,6% menjadi Untuk itu perlu dirancang sebuah arah kebijakan agar target tersebut bisa dicapai.
Terutama dalam menghadapi berbagai tantangan dari pelemahan ekonomi global.
Lebih lanjut, Sri Mulyani mengatakan sumber pertumbuhan ekonomi paling besar diharapkan berasal dari investasi.
Karena terbatasnya anggaran pemerintah dan keinginan pemerintah untuk menjaga defisit anggaran.